Bapak yang tadi jogging sama Elsa kan?
Di Taman Flamingo.
Saya suaminya Elsa.
Pertama, terima kasih.
Kalian sudah meluangkan waktu.
Sebenarnya tujuan saya.
Saya ingin bicara dengan Anda.
Kalau boleh saya tahu.
Tadi pagi itu.
Nggak ada siapa-siapa.
Apa perasaan aku aja ya?
Hampir aja ketahuan.
Bapak yang nelpon saya tadi ya?
Betul, saya telepon Anda tadi.
Ini kenalin, ini Daniel.
Personil Unicorn Band yang semalam.
Terima kasih kalian sudah meluangkan waktu.
Sebenarnya tujuan saya.
Saya ingin bicara dengan Anda.
Kalau boleh saya tahu.
Tadi pagi itu.
Apa yang Anda bicarakan dengan istri saya?
Nino ternyata ketemuan sama Unicorn Band.
Ada keperluan apa ya?
Ini saya cuma lagi cari teman saya aja kok di sini.
Kalau ibu mau masuk.
Tolong topinya dilepas.
Agar tidak mencurigakan.
Kalau gue lepas topi.
Nanti ketahuan dong sama Nino.
Ngerusak rencana gue aja nih satpam.
Langsung balik aja. Mari.
Ngapain ya Nino di dalam?
Makanya dia nemuin Daniel.
Dia liat gue keluar sama Roy.
Putri jelitanya Miss Kiki.
Mau masak apa? Aku mau bikin jus anggur. Oh, jus anggur. Mana coba anggurnya mana? Pasti buatan Rena.
Miss Kiki boleh dibikin.
Oke deh. Oke. Ini gelas.
Kiki. Ya, Bu. Saya mau
Kamu ya di ruang.
Kerjanya Al.
Ibu Rosa mau bicara.
Apa Kiki bikin salah?
Ya Allah, Kiki jadi takut.
Bu Bos kok serius banget kelihatannya.
Ada apaan ya?
Kenapa nggak di sini aja, Oma?
Kan Miss Kiki lagi main sama aku.
Sayang, sebentar aja ya.
Oma mau bicara sama Miss Kiki.
Kamu di sini dulu main sama Ancus, oke?
Tutup pintunya, Ki.
Bicara apa sama Kiki, Bu?
Waktu awal pernikahan Al sama Andin.
Seperti apa pernikahan Al dan Andin waktu itu?
Ya Allah, sekarang Kiki mesti jawab apa?
Kalau Kiki jujur cerita yang sebenarnya, nanti Mas Al marah piye?
Tapi kalau Kiki bohong, Bu Rosa pasti marah juga.
Piye ini ya Allah.
Kamu bicara terus terang sama saya.
Bicara yang jujur.
Dan kamu tahu kan, saya tidak suka dibohongi.
Kala itu setelah menikah.
Mas Al galak sekali, Bu.
Saat malam pertama.
Mbak Andin ditinggal sendirian di villa, Bu.
Akhirnya datang juga Mbak Andin.
Kamu siapanya Mas Al?
Saya asisten rumah tangganya Mas Al.
Saya disuruh ke sini buat bantu-bantu.
Mas Al ke mana ya?
Masalahnya pergi sebentar, dia ada kerjaan.
Ya, Mas Al memang sibuk sih dari dulu.
Cuma ya masa malam pengantin gini.
Istrinya malah ditinggal.
Duh, kasihan banget sih Mbak Andin.
Ya mungkin karena ada kerjaan yang nggak bisa ditinggal.
Jadi harus pergi.
Dan keesokan harinya.
Mas Al datang ke villa.
Mbak Andin di.
Sampai jumpa.